Buatku merasakan indahnya jatuh cinta, indahnya dicintai.
Kabar baik bagi Anda penggemar Tompi.
Setelah tahun lalu merilis single, kini ia merilis single kedua dan full album berjudul Romansa.
Kau bersemi di dalam lubuk hatiku.
Romansa berisi 9 lagu baru yang semuanya ditulis sendiri oleh Tompi.
Ia pun bertindak sebagai eksekutif produser dalam album ini.
Ia juga mengajak Dian Sastrowardoyo dan rapper Rai Putra untuk berkolaborasi.
Musik di album Romansa lebih ke arah pop urban.
Baginya, kini genre musik bukan jadi penghalang dalam berkarya.
Sebenarnya saya sekarang di posisi yang tidak melihat musik itu sebagai pop, jazz, funk, rock.
Udah nggak dalam fase itu sih.
Jadi apa aja buat saya oke gitu.
Selama saya suka, saya bisa kerjain.
Dan saya percaya cara kita memberikan interpretasi terhadap lagu itu.
Baik itu secara style maupun secara melodi.
Itu akan menggambarkan apa yang saya mau gitu.
Adanya.
Dikerjakan selama kurang dari sebulan, album ini telah memiliki dua buah single.
Bawa Daku yang merupakan kolaborasinya dengan Dian Sastrowardoyo.
Serta single kedua yang berjudul Sandiwara.
Meski sudah lama terjun di industri musik,
Membuat album tidak lantas mudah bagi Tompi.
Menyusun lirik yang tepat jadi kesulitannya saat menyusun album Romansa.
Kesulitan yang saya rasakan adalah.
Tema lirik yang
Karena biasanya saya bikin lagu memang jarang lirik duluan.
Biasa selalu melodi dulu.
Kemudian music arrangement.
Lirik baru saya kerjakan langsung on the spot pada saat rekaman.
Yang bikin agak lama tuh itu.
Nemuin lirik yang pas.
Ya, ada beberapa lagu yang 2-3 kali saya bongkar.
Ia telah menyiapkan lagu Cerita Kita sebagai
Tompi akan merilisnya beberapa bulan ke depan.
Istiarto Sigit, Jakarta.